Akhirnya, setelah berlarut-larut tarif ojek online diputuskan.
Pemerintah melalui Kementerian Perhubungan mengumumkan tarif ojek online ditetapkan melalui tiga zona.
Berdasarkan rilis Kementerian Perhubungan, batas tarif paling rendah ditetapkan sebesar Rp1.850 per kilometer.
Untuk wilayah zona 1 yang terdiri dari Sumatera, Bali, dan Jawa selain Jabodetabek.
Sementara untuk zona 2, yakni wilayah Jabodetabek, ditetapkan sebesar Rp2.000 per kilometer.
Tarif untuk zona 3 yang terdiri dari Kalimantan, Sulawesi, Nusa Tenggara, Maluku, dan Papua ditetapkan sebesar Rp2.100 per kilometer.
Dan sementara untuk tarif batas atas untuk zona 1 ditetapkan sebesar Rp2.300 per kilometer.
Zona 2 Rp2.500 per kilometer dan Rp2.600 per kilometer untuk zona 3.
Sedangkan untuk biaya jasa minimal, yakni dengan jarak tempuh di bawah 4 km, ditetapkan sebesar 8 hingga 10 ribu rupiah. Dan selanjutnya sudah ada koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang di gedung Kementerian.
Perhubungan Jakarta. Selamat siang, Desi. Desi, akhirnya Kementerian Perhubungan sudah menetapkan tarif untuk ojek online. Sebenarnya angka ini atau penetapan angka-angka tarif ini muncul dari mana sehingga bisa diputuskan sebesar itu?
Ya, betul sekali, Alfian.
Memang tadi siang Dirjen Perhubungan Darat yang memang seharusnya melakukan konferensi pers adalah Menteri Perhubungan.
Namun karena ada halangan digantikan oleh Dirjen Perhubungan Darat yang menyampaikan surat keputusan Menteri Perhubungan soal penetapan biaya jasa ojek online.
Dijelaskan tadi bahwa angka-angka yang sudah Alfian sebutkan tadi sudah memperhitungkan.
Banyak faktor, yaitu seperti willingness to pay atau kemampuan daya beli dari masyarakat.
Di mana hasil riset dari Kementerian Perhubungan, biaya yang bisa dikeluarkan oleh masyarakat rata-rata 600 sampai 2.000 rupiah untuk transportasi di ojek online.
Kemudian untuk perjalanan rata-rata seperti jarak tempuh ada di 8,8 km.
Dan untuk tarif flag off atau istilahnya seperti tarif buka pintu itu adalah jarak

Tarif tersebut juga atau biaya jasa tersebut juga sudah memperhitungkan peran penting pengemudi.
Yang memang seperti Presiden Joko Widodo menyampaikan bahwa di sinilah peran penting mereka dalam industri jasa transportasi dan juga dalam sisi keselamatan.
Dan harga atau biaya jasa tersebut juga sudah memasukkan komponen kepentingan konsumen.
Kemudian juga adanya perbandingan dengan biaya jasa yang ada di Thailand.
Benchmarknya atau perbandingannya adalah Thailand.
Di mana di sana untuk jarak 4 km atau biaya jasa minimal itu seperti tarif buka pintu adalah Rp9.000.
Sementara untuk per kilometernya dikenakan 5 baht atau sekitar Rp2.200 per kilometernya.
Dalam hal ini adalah kita tahu Gojek dan Grab.
Ke pengemudi. Artinya dengan tarif batas bawah 2.000 atau tarif batas atas 2.500.
Sementara tarif batas bawah 2.000 atau 2.500 tersebut murni atau net diberikan kepada pengemudi.
Jadi di sisi lain jika penetapan tarif ini memang menguntungkan untuk di biaya jasa minimal.
Menguntungkan dari sisi.
Sementara dari sisi konsumen memang mengalami kenaikan.
Namun di sisi lain untuk jam-jam sibuk seperti peak hour ataupun kondisi hujan deras.
Tarif per kilometer itu memang tidak boleh melewati batas atas Rp2.500 per kilometer.
Dan Alfian, memang surat keputusan Menteri Perhubungan ini akan ditandatangani pada hari ini juga.
Namun berlaku pada 1 Mei 2019.
Karena memberikan ruang dan waktu kepada masyarakat maupun kepada pemilik aplikasi untuk mengubah sistem mereka selama waktu 1 Mei mendatang.
Dan juga butuh sosialisasi ke beberapa kota besar mengenai Peraturan Menteri Perhubungan nomor 12 tahun 2019.
Dan juga biaya jasa minimal yang akan diterapkan 1 Mei mendatang.
Dan bisa kami sampaikan juga pada penetapan surat keputusan.
Menhub ini untuk biaya jasa ke ojek online sudah melibatkan berbagai pihak, Alfian.
Seperti ada YLKI, kemudian juga KPPU, Komisi Pengawas Persaingan Usaha juga dilibatkan.
Kemudian juga Kominfo serta Korlantas Polri, dan sebelumnya juga sudah berbicara atau memberikan konsultasi.
Serta melaporkan kepada Komisi 5 DPR.
Sehingga tadi Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan Budi Setiadi menyampaikan
Semoga dengan tarif dan zonasi yang diberikan atau ditetapkan pada hari ini bisa diterima dan bisa menyenangkan hati semua pihak.
Ke depannya evaluasi akan dilakukan 3 bulan ke depan setelah 1 Mei 2019.
Dan evaluasi kedua 3 bulan berikutnya untuk mengakomodir atau mengakomodasi perubahan.
Ataupun disrupsi teknologi yang dinamikanya kian cepat ke depan di era digitalisasi.
Sehingga memang perlu ada evaluasi untuk perbaikan apakah atau menentukan efektivitas dari surat keputusan dari penetapan biaya jasa ojek online tersebut. Alfian. Baik, terima kasih Desi Aritonang langsung dari Kementerian Perhubungan di kawasan Medan.